Pertamina Regional Jatim, Bali, dan Nusa Tenggara melakukan pemeriksaan di SPBU Tempurejo, Kecamatan Pesantren, Kota Kediri, Senin siang.
Pemeriksaan ini difokuskan pada operasional SPBU yang harus berhenti untuk keperluan pemeriksaan tercemarnya sumur warga.
Dari hasil pemeriksaan selama 20 hari oleh pihak Pertamina, ditemukan adanya kebocoran pipa penghubung antara tangki Pendam Pertamax dengan mesin pompa SPBU.
Hal itu yang membuat rembesan BBM dari SPBU mencemari air sumur milik warga.
Dari tangki pendam ke dispenser itu terdapat perubahan tekanan yang mengindikasikan adanya rembesan di situ.
Sementara itu, dari pihak SPBU berjanji akan memberikan kompensasi kepada warga yang terdampak.
Kompensasi itu diberikan selama proses perbaikan pipa hingga air sumur warga kembali normal.
Jawabannya kita akan suplai jadi kebutuhan dari warga, dari air maupun air minum, itu SPBU yang supply, yang bertanggung jawab. Seperti diketahui, belasan sumur warga
Di lingkungan RT 5 RW 2 keruh dan mengeluarkan bau seperti BBM. Bahkan warga juga menderita gatal.
Gatal saat mandi dari air sumur yang tercemar. Yosibio Novianto, Kediri, Jawa Timur.